Hari ini 3 tahun lalu, tepatnya pada 15 Juli 2016, terjadi upaya kudeta terhadap pemerintah Turki.
Namun kudeta yang didalangi militer ini gagal.
Hal ini diduga karena kuatnya ideologi yang dipegang rakyat Turki.
Peristiwa ini pun diceritakan sebagai perjuangan antara rakyat yang memperjuangkan demokrasi.
Dan militer yang ingin menggulingkan pemerintah.
Lalu kini bagaimana Turki berupaya menata masa depan yang lebih maju?
Gagalnya kudeta militer Turki pada 15 Juli 2016 menjadi sorotan dunia.
Dan berdampak bagi kehidupan Turki saat ini.
Butuh waktu yang tidak sebentar untuk memulihkan kondisi Turki pasca kudeta.
Menurut data Amnesty International dan Human Rights,
Usaha kudeta itu telah menghilangkan 200 nyawa.
Dan 2.000 orang terluka.
Pasca kudeta, penangkapan puluhan ribu warga sipil yang diduga terlibat kudeta terus dilakukan.
Berdasarkan data dari kantor Kepala Kejaksaan Istanbul,
Setidaknya 77 ribu orang ditangkap.
Lalu, apa yang bisa dilakukan Turki untuk bangkit di tahun ketiga pasca kudeta?
Dosen Kajian Timur Tengah dan Islam Sekolah Kajian Stratejik dan Global Universitas Indonesia,
Rekonsiliasi di Turki merupakan satu hal yang cukup penting.
Terutama untuk membangun ekonomi negara.
Jadi memang kompleks sekali masalahnya.
Dan pasca kudeta itu memang ada penurunan grafik orang berkunjung ke sana.
Karena pariwisata di Turki kan itu nomor 3 di pendapatan negara gitu ya.
Jadi itu cukup berimplikasi pada dunia pariwisata.
Jadi itu yang berakibat ya lesu dunia pariwisatanya.
Ada perubahan politik ya.
Bahwasanya ada perubahan sistem presidensial.
Erdogan lebih otoritatif lagi ketimbang sistem presiden.
parlementer dengan sistem presidensial.
Dan selanjutnya soal.
Relasi kelompok Gulen dengan otoritas yang ada di Turki juga menjadi problematika tersendiri.
Karena penetapan pemerintah.
Turki sebagai Fethullah Gulen sebagai
Kelompok Fethullah Gulen sebagai terror organization itu berimplikasi pada kebijakan.

Mungkin puluhan ribu orang-orang Gulen yang terlibat dalam organisasi ini.
Berdasarkan data dari Turkish Statistical Institute, data statistik pariwisata Turki tahun 2018 berjumlah

Atau meningkat 12% dibanding 2017.
Peningkatan itu terjadi setelah pemerintah Turki.
Mengakhiri status keadaan darurat negara.
Lalu, bagaimana pandangan masyarakat Turki?
Dalam menatap masa depan Turki.
Dosen Hubungan Internasional Universitas Indonesia.
Agung Nurwijoyo memaparkan.
Meskipun belakangan reputasi Erdogan sempat redup,
Persen warga Turki masih menaruh harapan.
Pada sosok Erdogan sebagai strongman Turki.
Kita melihatnya bahwa banyak perubahan yang terjadi di Turki.
Terutama memang yang masa indah-indahnya adalah ketika masa tahun 2000.
Sekitar 10 tahun awal lah. Itu memang Turki itu miracle gitu.
Bahkan Turki itu bisa masuk ke dalam kelompok G20.
Seperti halnya kita di Indonesia gitu kan.
Turki juga punya pengaruh yang cukup kuat di kawasan seperti itu.
Hanya kan persepsi ancaman Turki itu macam-macam gitu loh.
Bahkan Turki akhirnya mengalami juga masalah-masalah yang ya beragam lah.
Masalah dengan perbatasan di Suriah.
Ada masalah ISIS, teroris PKK, termasuk juga kudeta, ya kan.
Masalahnya begitu beragam.
Tapi ya uniquely ya tetap bisa survive mereka gitu kan.
Dan tantangan juga tantangan ekonomi.
Dan satu lagi adalah.
Pemerintahan Turki sekarang juga.
Mereka sebenarnya sedang mengejar 100 tahun Turki kan.
Nah, itu yang kemudian sampai sekarang masih berusaha untuk dikejar.
Dan sosok Erdogan sendiri.
Ya boleh dibilang adalah.
Kalau kemudian kita bicara sama kawan-kawan Turki.
Ya, strongman di Turki tetaplah masih Erdogan.
Presiden Erdogan sebelumnya menyatakan 15 Juli sebagai hari para martir.
Rakyat Turki memperingati di jembatan Bosporus.
Atau saat ini disebut Martir 15 Juli.
Peringatan tersebut sebagai refleksi untuk Turki yang lebih baik.
Tim Liputan, CNN Indonesia.